Dan sejumlah aktivis dan akademisi mengajukan permohonan sebagai pihak terkait dalam perkara pengujian norma pembatasan masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Para pemohon adalah pihak terkait yang menentang gugatan uji materi yang sebelumnya diajukan Perindo.
Sejumlah aktivis dan akademisi mengajukan permohonan sebagai pihak terkait dalam perkara pengujian norma pembatasan masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Para pemohon sebagai pihak terkait itu adalah badan hukum.
Yakni Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Pusat Pengkajian Pancasila dan Konstitusi Universitas Jember.
Pusat Studi Konstitusi Andalas.
Dan Pusat Kajian Hukum dan Demokrasi Universitas 11 Maret.
Selain itu, pihak terkait perseorangan ialah Jimmy Zeravianus Usfunan dan Oce Madril.
Kuasa hukum pihak terkait Denny Indrayana mengatakan.
Kliennya menentang gugatan Perindo.
Sudah jelas ada 4 metode penafsiran yang kami gunakan.
Pertama gramatikal atau bahasa.
Yang kedua sejarah historikalnya.
Pasal ini adalah juga TAP MPR.
Di situ TAP MPR tentang pembatasan masa jabatan presiden dan wakil presiden dan seterusnya.
Yang ketiga, original intent.
Sangat jelas dalam risalah pembahasan pasal 7 di MPR.
Ada bukunya, bisa didengar rekamannya.
Bahwa original intent, maksud pembuat undang-undang adalah
Maksud perumus pasal 7 adalah.
Ini maksimal 2 periode.
Tidak tergantung berurutan atau tidak berurutan.
Hanya dapat dipilih kembali dalam satu periode.
Mahkamah Konstitusi mulai menggelar sidang uji materi jabatan wakil presiden 30 Juli lalu.
Dengan agenda perbaikan permohonan.
Dalam kesempatan itu,
Kuasa hukum Perindo meminta.
Majelis hakim segera memutus perkara tersebut.
Sebab tenggat waktu masa pendaftaran calon presiden dan wakil presiden sudah dekat.
Bahwa berdasarkan pendapat kami.
Dan berdasarkan kepada original intent yang ada di rapat pembentukan undang-undang tersebut.
Itu memang dikatakan bahwa.
Frasa dan sesudahnya adalah frasa yang untuk berturut-turut.
Jadi kalau yang tidak berturut-turut.
Itu masih bisa.
Diajukan kembali.
Jadi kalau misalkan ada Pak JK dalam hal ini pernah.
Pernah terjeda oleh adanya Pak Budiono.
Sehingga Pak JK masih dapat kembali diajukan satu kali lagi masa jabatannya.
Perindo menyerahkan perbaikan permohonan dengan mempertimbangkan sejumlah hal.
Dimulai dari sisi legal standing.
Perindo menyatakan mendukung Jusuf Kalla sebagai
Calon Wakil Presiden Joko Widodo pada pemilihan Presiden 2019.
Kemudian terkait dengan original intent pasal 7 Undang-Undang Dasar 1945. Pendaftaran Capres-Cawapres semakin dekat, tidak hanya soal koalisi, yang juga masih ditunggu adalah uji materi syarat.
Menjadi calon wakil presiden yang tengah berjalan di Mahkamah Konstitusi. Mungkinkah MK meloloskan uji materi ini sebelum masa pendaftaran capres ditutup, dibuka tanggal 4 Agustus, akan berakhir 10 Agustus, sekitar 9 hari lagi. Kami membahasnya malam ini dengan narasumber.
Ada Bang Refli Harun, ahli hukum tata negara.
Ahli yang digunakan pihak terkait Jusuf Kalla?
Boleh dikatakan seperti itu?
Oke, terima kasih Bang Refli.
Dan juga ada Bang Jimmy Usfunan, ahli hukum tata negara dari Universitas Udayana.
Kemudian selamat malam.
Pada hari Senin ya.
Mengajukan diri sebagai pihak terkait.
Yang melawan gugatan uji materi ini.
Saya ke Bang Refli dulu.
Bang Refli, menarik sekali melihat.
Cuitan Anda yang beberapa waktu lalu.
Bahwa tidak ada yang perlu diributkan dari hal ini.
Karena semuanya sangat rasional.
Begini, saya ini kan open mind ya.
Saya paham dengan teman.
Ini kan teman-teman saya semua juga kan.
Kalau kita bergerak pada pasal 7.
Perdebatannya sudah selesai.
Karena pasal 7 itu sudah sangat jelas.
Bahwa presiden dan wakil presiden dipilih untuk masa jabatan 5 tahun.
Dan sesudahnya dapat dipilih kembali.
Untuk satu kali masa jabatan.
Itu sudah ya, udah bungkus.
Kalaupun masih menyediakan ruang interpretasi.
Paling kata-kata sesudahnya itu.
Apakah sesudah 5 tahun menjabat?
Apakah juga termasuk seperti Bu Mega?
Yang menjabat 2 tahun itu dianggap juga sesudahnya juga.
Nah, itu kan tidak terlalu paradigmatik.
Terutama ketika pemohon mengatakan.
Ini berturut turut atau tidak berturut turut.
Kalau kita baca teks itu.
Mau berturut turut mau tidak.
Yang penting Anda hanya bisa menjabat satu periode lagi sesudahnya.
Lalu kemudian kalau dikatakan paket dan tidak paket.
Ya, memang pemilihannya satu paket.
Tetapi kita harus pahami bahwa.
Bukan berarti kemudian ini baru satu kali berpasangan.
Misalnya JK Jokowi baru satu kali boleh dua kali.
Kalau begitu tidak ada pembatasan.
Jadi maksud pasal itu jadi kabur.
Kalau boleh ganti pasangan kan berarti Jokowi itu kan tidak punya pembatasan masa jabatan jadinya.
Jadi nanti periode 2024 dia tinggal ganti pasangan kan begitu.
Saya paham itu sebenarnya.
Jadi kita sebenarnya nggak perlu berdebat banyak kalau pasal 7.
Tetapi ketika kemudian pihak terkait Yusuf Kala ini.
Mengemukakan paradigma baru.
Bagi saya itu menarik sebagai orang hukum tata negara.
Dia mengatakan bahwa.
Maka sesungguhnya yang dibatasi itu adalah pemegang kekuasaan, kan begitu.
Pemegang kekuasaan itu siapa?
Dalam konstitusi kita pemegang kekuasaan itu secara jelas dikatakan presiden kan.
Presiden memegang kekuasaannya menurut memegang kekuasaannya ya.
Lalu kemudian dalam menjalankan kekuasaannya.
Dia dibantu oleh satu orang wakil presiden.
Presiden juga dibantu oleh menteri-menteri.
Lalu kemudian pihak terkait mengatakan.
Kalau begitu sesungguhnya ngapain kita membatasi yang bukan pemegang kekuasaan.
Karena maksud pembatasan kekuasaan itu adalah pembatasan bagi pemegang kekuasaan.
Lalu dikaitkan juga dengan fenomena Orde Baru dan Orde Lama.
Jadi asbabunuzulnya itu adalah kita tahu kan karena fase otoritarian di Orde Baru, Pak Harto.
Dan kita bermasalah dengan jabatan presiden.
Baik dalam Orde Lama maupun Orde Baru.
Dan tidak pernah dengan wakil presiden.
Bahkan sejak tahun 56 sampai 67 itu nggak ada wakil presidennya pun nggak ada masalah. Kan.
Lalu zaman Pak Harto, wakil presiden tidak pernah lebih dari dua periode.
Satu periode saja ganti-ganti karena memang yang determinan faktornya itu adalah presiden.
Sementara wakil presiden hanyalah faktor yang dependen, yang tidak independen, begitu.
Saya bahkan mengatakan kalau permohonan ini dikabulkan.
Ya belum tentu juga Pak Jokowi ngambil lagi JK sebagai calon wakil presiden.
Bahkan kalau kita bicara potensi otoritarianisme.
Jangankan wakil presiden lagi yang masih debatable tentunya.
Menjadi calon presiden saja JK bisa.
Pertanyaannya, kenapa dia tidak mau jadi calon wakil presiden?
Ya, ini mungkin soal peluang, ya kan?
Soal peluang dan soal kereta, keretanya di mana, peluangnya di mana. Nah.
Dari sisi itu saya mengatakan bahwa ini menarik ya, paradigmatik, logis dan rasional.
Tapi apakah akan dikabulkan atau tidak, ya saya juga nggak yakin juga.
Tapi itu serahkan saja kepada MK.
Sebagai sebuah academic discourse itu menarik.
Ada seseorang yang kemudian mempertanyakan statusnya kurang lebih kayak begitu.
Ini gimana nih status saya jelas atau tidak?
Anda sepakat tidak dengan apa tadi?
Jangan sepakat, nanti sepakat selesai. Iya.
Bahwa ada hal menarik yang baru itu tadi.
Yang kemudian juga sudah disampaikan dalam sidang ya.
Sudah sempat disampaikan oleh Bang Irman pada saat itu bahwa presiden dibantu oleh seorang wakil presiden.
Pemegang kekuasaan tertingginya bukan wakil presiden, tapi presiden di situ.
Jadi kan kita itu kemarin menjadi pihak terkait.
Pihak terkait yang tidak berkepentingan langsung ya.
Tapi kita adalah pihak-pihak yang kemudian peduli dengan permohonan ini.
Dikarenakan kita melihat pengujian pasal 169 huruf N.
Itu sama saja menguji pasal 7.
Dan pasal 7 itu secara gramatikal sudah jelas.
Bahwa yang dibatasi itu presiden dan wakil presiden dalam satu kali masa jabatan.
Dan kemudian secara historis juga sudah jelas.
Bahwa TAP MPR 13 tahun 98 itu dibuat karena persoalan masa jabatan yang tidak dibatasi dulu.
Sehingga penafsiran-penafsiran waktu itu mengarah pada rusaknya demokrasi.
Yang mengarah juga pada.
Hal-hal di mana tidak ada masa jabatan yang dibatasi.
Kemudian yang menarik dalam hal ini juga adalah.
Apakah Mahkamah Konstitusi berwenang ketika pasal 7 itu kemudian diuji?
Karena pasal 169 kan sebenarnya turunan dari pasal 7.
Nah, oleh sebab itu kami menyatakan bahwa MK tidak berwenang.
Karena MK ini sebagai pengawal konstitusi.
Sebagai pengawal konstitusi maka dia menegakkan konstitusi.
Yang dimaksud menegakkan konstitusi adalah ketika aturannya sudah jelas.
Atau yang kita kenal dengan asas in claris non fit interpretatio.
Hal hal ketentuan yang sudah jelas jangan ditafsirkan kembali.
Karena ini berkaitan persoalan kekuasaan atau kewenangan.
Yang itu kemudian sudah diatur secara jelas.
Baik itu dari segi gramatikal atau segi historis tadi.
Sekalipun itu kemudian yang diributkan oleh teman-teman dari Perindo.
Yang dipermasalahkan adalah dalam sisi penjelasan soal berturut-turut dan tidak berturut-turut.
Dan yang menarik itu kan ada perbedaan pandangan yang disampaikan oleh Perindo itu.
Kan bermainnya pada pasal 7.
Kemudian Pak Yusuf Kala bermainnya pada pasal 4 ayat 1.
Kalau kita lihat pasal 7 itu kan sebenarnya lebih menekankan pada masa jabatan.
Pasal 4 ayat 1 lebih menegaskan pada kekuasaan pemerintahan.
Nah, kalau pertanyaannya adalah apakah kemudian pasal 4 ayat 1.
Yang tidak menjelaskan namanya wakil presiden itu kemudian bisa mengabaikan pasal 7.
Karena bagaimanapun pasal 7 sudah jelas.
Secara gramatikal, secara historis, dan kemudian secara konseptual.
Apalagi kemudian pasal 4 ayat 1 itu kan kemudian ditindaklanjuti dengan pasal 4 ayat 2.
Dalam menjalankan kewajibannya, presiden dibantu oleh wakil presiden.
Nah, kata dibantu ini acapkali kemudian disamakan begitu saja dengan pembantu.
Dengan di pasal 17 atau disamakan dengan menteri.
Padahal yang dibantu di sini adalah presiden dalam menjalankan kewajiban.
Bukan menjalankan kewenangan dalam pasal 17.
kalau dalam pasal tujuh belas
Jadi tetap sepaket kalau misalnya Anda melihatnya itu bahwa presiden dan wakil presiden.
Artinya ini tidak bisa dilepaskan.
Tidak bisa wakil presidennya dilepaskan dari itu sendiri dan tidak dipertimbangkan dalam penetapan pasal itu.
Iya, jadi dalam konteks ini tidak bisa kita membaca pasal 4 ayat 1 karena tidak ada wakil presiden.
Kemudian kita anggap bahwa wakil presiden itu di luar dari pemegang kekuasaan.
Kalau kita lihat dalam konteks kedaulatan rakyat kan presiden dan wakil presiden secara langsung.
Kemudian dalam konteks pemecatan atau dalam hal pemberhentiannya itu dilakukan impeachment yang berbeda dengan menteri.
Nah, oleh sebab itu presiden dan wakil presiden ini adalah satu kesatuan.
Satu kesatuan dalam konteks ini dalam menjalankan kekuasaan presiden.
Nah, bagaimana nanti pola komunikasi, pola penyelenggaraan urusannya itu kesepakatan antar mereka berdua.
Karena ini persoalan kewajiban, bukan persoalan kewenangan.
Kita jeda dulu. CNN Indonesia.
Indonesia Prime News segera kembali. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya masih dengan Bang Jimmy Usfunan, ahli hukum tata negara Universitas Udayana, dari pihak terkait yang kontra dengan uji materi soal syarat cawapres yang saat ini berlangsung di Mahkamah Konstitusi, dan juga Bang Refli Harun, ahli
Sebelumnya Bang Jimmy masih membahas soal, kita masih terakhir membahas soal itu, presiden dan wakil presiden.
Di awal tadi Bang Refli sudah mengatakan bahwa presiden dan wakil presiden itu kemudian bisa berdiri sendiri.
Gitu ya Bang Refli kurang lebih. Jadi wapresnya ini bukan pemegang kekuasaan tertinggi.
Saya tuh menyampaikan apa yang disampaikan oleh pihak terkait.
iya apa yang disampaikan pihak terkait
Itu dari sisi itu menarik.
Jadi saya memberikan keterangan tertulis.
Tapi bahasanya jangan ahli yang digunakan oleh.
Keterangan tertulis itu untuk memberikan another perspective.
Dari sisi lain gitu.
Tapi kemudian Bang Refli juga artinya kalau misalnya dengan perspektif itu kan bagaimanapun disampaikan oleh Bang Irman.
Itu kemudian memang itu perspektif yang Bang Refli sarankan atau ada perspektif lain sebenarnya Bang Refli?
Saya hanya mengatakan bahwa perspektif yang disampaikan itu menarik.
Itu baru berarti?
Yang namanya pasal 7 itu ibaratnya sudah pemungkasnya.
Itu udah nggak bisa diapa-apain lagi.
Semua orang yang bicara tentang pembatasan jabatan itu pasti sudah menggunakan pasal 7.
Nah, pertanyaannya adalah kemapanan pasal 7 ya, ini mau digugat dengan menyorongkan another perspektif, perspektif lain.
Nah, perspektif lain itu mungkin dalam teori interpretasi konstitusi mungkin disebut dengan penafsiran sistematis.
Kalau ini kan textual interpretation atau perspektif historis juga.
Dan itu tidak salah.
Dan itu wajar.
Nah, sekarang kemapan itu mau digugat.
Apakah kemudian bisa atau tidak?
Sebenarnya dalam banyak hal kadang-kadang kita juga bisa mengubah konstitusi dalam tanda kutip.
Karena perubahan konstitusi itu kan ada tiga.
Saya kira Jimmy juga tahu.
yang ketiga adalah judicial interpretation
Tafsir judisial, tafsir lembaga judisial seperti MK itu bisa mengubah konstitusi.
Tetapi teksnya tidak berubah.
Tapi tafsirnya berubah.
Seperti kitab suci itu kan tidak pernah berubah teksnya.
Tapi tafsir berhubungan dengan kemajuan ilmu dan pengetahuan dan lain sebagainya itu bisa berubah.
Sebagai contoh misalnya ya, perkembangan yang terjadi.
Kalau kita lihat ya, kalau saya kaitkan dengan Jimmy tadi.
Kalau kita lihat misalnya pasal tentang pemilihan gubernur, bupati, wali kota.
Itu jelas pasal 18 ayat 4.
Gubernur, bupati, wali kota dipilih secara demokratis.
Mau dipilih DPRD atau langsung, yang penting demokratis.
Dan tidak mungkin ditunjukkan begitu.
Nah, pertanyaannya adalah ada nggak gubernur yang ditunjuk?
Atau berdasarkan turun temurun.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Padahal dia menggunakan pasal 18 huruf B.
Yaitu negara mengakui.
Kekhususan dan keistimewaan.
Padahal kalau kita kaitkan.
Kekhususan dan keistimewaan itu sifatnya umum.
Tapi yang direct itu kan pemilihan gubernur, bupati, wali kota kan.
Nah, pertanyaannya adalah kenapa tidak digugat juga?
Untuk menjaga konstitusi misalnya begitu. Ini.
Tetapi saya ingin mengatakan bahwa memang.
Kadang-kadang fakta di lapangan tidak sesederhana itu.
Cuma saya sekali lagi mengatakan.
JK itu punya potensi untuk menjadi capres.
Bahkan dua kali.
Ibaratnya dua kali presiden lagi.
Tetapi kalau cuma menjadi cawapres.
Saya kira kalau kita kaitkan dengan potensi otoritarianisme.
Saya kok merasa terlalu berlebihan.
Tidak ada potensi ke arah sana gitu.
Tetapi kalau misalnya pihak pihak stick tetap dengan pasal 7.
Ya saya tetap menghormatinya.
Tapi saya mengatakan ini menarik.
Logis, rasional, dan paradigmatik.
Karena dia mempermasalahkan dalam sistem konstitusi itu.
Sesungguhnya siapa pemegang kekuasaan.
Dan siapa yang harus dibatasi.
Nah, MK harus mau menjawab ini.
Kalaupun misalnya permohonannya tidak dikabulkan, kan begitu.
Tapi paling tidak dua pertanyaan ini clear dijawab.
Harus bisa dijawab. Tapi.
Kemudian kenapa akhirnya Bang Jimmy dan juga teman-teman.
Seberapa genting sebenarnya Bang Jimmy terus Mbak Titi.
Semuanya melihat apa yang sekarang terjadi di MK ini.
Jadi ketika bicara persoalan masa jabatan wakil presiden.
Itu mau tidak mau kita tidak bisa lepaskan dari pasal 7.
Itu titik utamanya di situ.
Nah, oleh sebab itu mau menggunakan perspektif apa pun pintu masuknya pasal 4 ayat 1.
Itu tidak dimungkinkan ketika masa jabatan itu sudah clear.
Nah, kenapa kami kemudian ikut berpartisipasi atau mengajukan diri sebagai pihak terkait yang tidak berkait kepentingan langsung?
Yang kita takutkan itu ketika ini seandainya masa jabatan itu tidak lagi dibatasi.
Yang menjadi persoalan kan tradisi masa jabatan dua periode kemudian menjadi hilang.
Bayangkan ya, kalau orang di masyarakat itu di daerah-daerah mengatakan wakil presiden aja bisa kok berkali-kali.
Kenapa kami kepala desa tidak?
Wakil presiden aja bisa berkali-kali.
Yang dikhawatirkan eksesnya ya.
Aksesnya itu yang menjadi persoalan.
Nah, dalam konteks ini kan kemudian apakah ini tidak berkaitan dengan absolutisme kekuasaan?
Pintu masuk absolutisme kekuasaan kan biasanya dari persoalan masa jabatan.
Potensi potensi otoritarian yang dikatakan kalau misalnya wapres sepertinya tidak mungkin?
Kalau kita lihat dalam konteks itu, pintu masuk untuk otoriter itu kan masa jabatan.
Bayangkan ya, kalau misalnya masa jabatan itu tidak dibatasi.
Dan wapresnya itu itu saja.
Siapa yang penguasa sesungguhnya di situ?
Kan menjadi pertanyaan.
Kan akhirnya wapresnya yang kemudian berkuasa.
Nah, oleh sebab itu kemudian tidak dimungkinkan.
Kalau seandainya kemudian kita menganggap bahwa otoriter itu tidak mungkin bisa terjadi ketika masa jabatan tidak ada kaitannya dengan masa jabatan itu tidak tepat.
Nah, oleh sebab itu kalau dengan demikian.
Kalau kita lihat dari pasal 7 itu kan jelas presiden dan wakil presiden.
Itu satu kesatuan.
Kemudian kenapa kalau seandainya pasal 4 ayat 1 ditambahkan wakil presiden?
Katakanlah misalnya kita ikuti aja iramanya dari Pak Yusuf Kalla.
Presiden dan wakil presiden kemudian adalah sebagai pemegang kekuasaan pemerintahan.
Dalam konteks ini kan berarti menimbulkan dua kamar.
Dua kamar, presiden dan wapres.
Dan kemudian ini menjadi persoalan lagi dalam konteks penyelenggaraan pemerintahan.
Nah, ini sudah secara biasa dalam hal.
Penggunaan istilah itu.
Penggunaan presiden itu adalah satu kesatuan termasuk wakil presiden.
Misalnya dalam hal pemilu presiden.
Dalam hal kemudian juga kepala daerah pasal 18 ayat 4 tadi.
Gubernur, bupati, wali kota dipilih secara demokratis.
Kan tidak menyebut wakil bupati dan sebagainya.
Dan bagaimanapun kami pada saat pemilu kita pun memilih juga satu paket.
Nah, oleh sebab itu tidak bisa kita memisahkan cara membaca konstitusi antara pasal 4 ayat 1 dengan pasal 7 itu.
Dan kemudian tidak tepat juga ketika menggunakan pasal 4 ayat 1 sebagai pintu masuk.
Karena kalau kita lihat itu kan arah dari pihak gugatan dari pihak terkait itu, permohonan pihak terkait itu kan supaya tidak ada lagi masa jabatan, batasan masa jabatan.
Kalau Perindo kan lebih menekankan pada berturut-turut atau tidak.
Nah, kalau dari Pak Yusuf Kalla, pihak terkait itu menghilangkan.
Nah, ini kan menjadi persoalan yang besar bagi republik ini.
Ini yang kemudian kita khawatirkan. Sebagai pengajar konstitusi, pengajar hukum tata negara, kita mencoba masuk dalam konteks ini untuk mengingatkan kembali Mahkamah Konstitusi.
Bahwa ini ada persoalan besar yang kemudian kami juga harus diberikan ruang untuk menyampaikan pendapat pendapat kami.
Tapi bagaimanapun kan bahwa ada kemudian perspektif yang tadi disampaikan oleh Bang Refli dan itu memang logis dan kemudian juga sudah disampaikan ke MK.
Tidak masalah kan, maksudnya ada perspektif yang seperti itu. Gitu.
Iya, memang yang menarik itu kan sebenarnya Pak Refli dengan saya itu waktu itu sudah sempat kita tanggal 13 Februari itu bicara di salah satu media online.
kemudian mengatakan bahwa kita sudah menerima perspektif dari bank refli

Kemudian tanggal 22 Juli juga Pak Refli mengatakan hal yang sama.
Nah, oleh sebab itu kemudian sekarang dengan melihat Pak Refli menggunakan cara pandang lain kan kita juga bingung.
Kalau ini udah personal. Saya kan berusaha tidak personal ya. Saya kira ini teman-teman koalisi ini kerjanya begini.
Jadi harus dipahami.
Kalau kita bicara pasal 7, saya katakan kalau pasal 7 itu begitu memang.
Jadi memang masa jabatan itu dua periode.
Nah, saya mendengar perspektif lainnya itu kira-kira ya satu minggu yang lalu lah.
Yang disampaikan oleh Irman Putra Sidin.
Dan menurut saya itu menarik.
Jadi gini, makanya saya katakan itu logis, rasional, ya, paradigmatik.
Tapi kalau MK tidak mau jawab dan tetap kembali seperti teman teman ini.
Ya selesai permainannya, ibaratnya begitu.
Karena pasal 7.
Dan itu juga mungkin saja.
Iya, pasal 7 itu ada pasal yang sudah mapan.
Tapi kemudian apakah ada praktik lain misalnya?
Konstitusinya bilang A, tapi kemudian ternyata undang undangnya bilang B.
Sebagai contoh misalnya hukuman mati.
Di situ dikatakan pasal 28.
Bahwa setiap orang itu berhak atas hidup dan mempertahankan kehidupannya.
Lalu kemudian hak atas hidup.
Adalah hak azazi manusia yang tidak bisa dikurangi dalam keadaan apa pun.
Faktanya hukuman mati masih dikatakan konstitusional.
Karena instead of menggunakan textual interpretation.
Yaitu interpretasi tekstual.
Hakim MK menggunakan penafsiran sistematis.
Ketika kemudian menguji pasal hukuman mati.
Dan itu sah sah saja.
Jadi kadang-kadang begini.
Dalam penafsiran konstitusi itu.
Kadang-kadang memang orang selalu ribut.
Karena pilihan metode penafsiran.
Itu bisa menyebabkan ya.
Bisa menyebabkan hasil yang berbeda.
Sebagai contoh misalnya.
Saya sering kasih contoh di Amerika Serikat.
Itu objeknya sama.
Apakah hukuman mati terhadap anak di bawah 18 tahun?
Atau di atas 16 tahun kan ya.
Pada waktu itu boleh.
Pada masa tertentu dikatakan itu konstitusional.
Teks konstitusi Amerikanya nggak pernah berubah.
Tapi pada masa berikutnya dan sampai sekarang.
Dikatakan sekarang sudah inkonstitusional.
Kenapa?
Memang ada yang namanya paradigma yang bergerak seperti itu. Nah.
Kan kita kan open mind saja, terbuka.
Kalau kita bicara tentang potensi otoritarianisme dan lain sebagainya kan.
Instrumen instrumen demokrasi di Indonesia ini.
Saya kira almost complete lah.
Jangan terlalu khawatir hanya.
Dan saya kira tidak perlu khawatir.
Karena ada perspektif lain yang kemudian.
Dari sisi ilmu pengetahuan menarik.
Tapi kemudian ingin mengatakan.
MK jangan menguji itu.
Padahal kalau kita tunggu misalnya.
MK menjawab dua pertanyaan ini.
Siapa pemegang kekuasaan.
Lalu kemudian apakah pemegang kekuasaan itu.
Perlu dibatasi atau tidak.
Atau siapa pun yang harus dibatasi.
Maka kan ilmu pengetahuan bertambah jadinya.
Menjadi bahan pelajaran baru.
Tapi pertanyaannya sekarang yang kita pertanyakan semuanya.
Sekarang sebenarnya adalah.
Mungkinkah MK kemudian.
Atau segera menuntaskan uji materi ini.
Sebelum masa pendaftaran capres-cawapres habis.
Tanggal 10 Agustus nanti.
Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
kami berbicara tentang hal yang terjadi
Pertanyaan sekarang semuanya.
Mungkin nggak sih sebenarnya?
MK kemudian mempercepat keputusan ini.
Urgensinya kan juga pasti dipertimbangkan.
Pasti juga dilihat.
MK tidak ada halangan untuk memutuskan ini.
Kalaupun ada kendala teknis saat ini.
Kendala teknis itu karena mereka sibuk.
Tiap hari itu yang namanya hakim.
Dari pagi sampai malam itu.
Tapi besok lusa.
Sidang sudah selesai.
Nanti kira kira satu minggu atau 2 minggu lagi.
Baru ada putusan dismissal.
Jadi kan sebenarnya ada waktu.
Ada celah di situ.
Hanya masalahnya adalah.
Dan ada presidennya.
Jadi saya pernah mengajukan permohonan.
Mereka yang tidak terdaftar.
Bisa untuk memilih.
Itu disidangkan jam 10 pagi.
Itu bisa berarti kan?
Dan itu menyangkut apa?
Menyangkut hak pilih jutaan warga negara.
Dibandingkan dengan sekedar yang begini saja.
Nah, itu bisa.
Nah, sekarang masalahnya adalah.
Apakah MK mau seperti itu?
Apakah MK seperti Ahok?
Seperti Ahok itu pada waktu itu kan.
Diputuskan setelah Ahok kalah.
Nggak ada gunanya.
Memang ada gunanya bagi calon calon pilkada lain.
Tetapi kan maksud dari permohonan tersebut adalah terutama keuntungan bagi pemohon.
Pemulihan hak konstitusional pemohon.
MK kemudian mengambil jalan yang seperti ini.
Jadi tidak mengentertain JK.
Tapi juga tidak mengentertain presidensial threshold.
Yang saya lebih cenderung tertarik untuk bicara sebenarnya.
Karena presidensial threshold itu jauh lebih paradigmatik.
Dan jauh lebih penting ya.
Karena presidensial threshold itu ya sudah menghilangkan bibit-bibit pemimpin baru. Ya kita.
Kita tidak bicara endorsement terhadap tokoh.
Tapi kita bicara bagaimana menjaga arena demokrasi ini.
Tidak ditutup pintunya rapat rapat.
Sehingga hanya satu dua tokoh saja.
Atau oligarki elit saja yang kemudian bisa bermain di area.
Termasuk yang soal ini.
Supaya tidak hanya satu dua tokoh saja.
Yang soal uji materi.
Yang soal JK ini.
Kalau misalnya dibuka presidensial threshold itu.
Let's say misalnya Jokowi sama JK kembali.
Tapi kan calon presiden lainnya kan banyak.
Artinya banyak potensi untuk menjadi presiden dan wakil presiden itu ya.
Jadi apa pun itu mungkin ya.
kalau misalnya bang jimmy sejauh ini melihat pola yang selama ini
Sejauh ini melihat.
Pola yang selama ini terjadi di MK.
Masih ada optimisme nggak?
Bahwa itu bisa segera selesai dan hasilnya juga tentu saja yang memuaskan.
Iya, ada dua kemungkinan dalam konteks ini.
Pertama kan ini kemarin kan sudah perbaikan permohonan dalam sidang pendahuluan.
Yang kemungkinan pertama itu adalah ketika rapat permusyawaratan hakim kemudian diputus.
Itu berkaitan dengan legal standing atau kewenangan mahkamah.
Nah, kalau itu misalnya dilakukan.
Maka itu bisa cepat.
Tapi biasanya secara praktek itu biasanya ditolak.
Dan yang kemudian yang kedua.
Kalau dalam rapat permusyawaratan hakim itu diminta untuk melanjutkan ke pleno.
Maka kemudian itu akan membutuhkan waktu yang lama.
Berapa lama biasanya kira-kira?
Nah, itu memang agak sulit.
Kita memang di dalam hukum acara pengujian undang undang tidak diatur persoalan itu.
Nah, karena kan pertama itu kan ada pemeriksaan pokok permohonan.
Kemudian kedua bukti-bukti tertulis.
Ketiga, mendengarkan pemerintah atau presiden dan pemerintah.
Keempat itu.
Mendengarkan keterangan dari DPR.
Kelima, mendengarkan keterangan saksi.
Keenam, mendengarkan keterangan ahli dan kemudian pihak terkait.
Nah, tentunya ini kan memakan waktu yang lama.
Nah, dalam konteks ini kan kemudian yang menjadi menarik adalah.
Apakah dalam persoalan ini kemudian Mahkamah Konstitusi kira kira pilih yang mana?
Nah, ini kan dikembalikan lagi kepada Mahkamah Konstitusi dalam hal.
Tapi persidangan yang cepat seperti yang tadi Bang Refli katakan itu mungkin juga.
Ini menarik, perlu kita kaji.
Yang berkaitan dengan ektp itu kan.
Demokrasi prosedural karena persoalan substantifnya sudah selesai.
Persoalan substantifnya adalah setiap orang, setiap warga negara Indonesia punya hak pilih.
Mendapatkan hak pilihnya.
Nah, dalam konteks itu kan persoalan teknisnya yang kemudian harus dilakukan, makanya itu ektp.
Dalam konteks ini kan bukan prosedural.
Bukan persoalan teknis, tapi persoalan substantif.
Kalau seandainya ini kemudian dilakukan secara terburu buru.
Itu nggak mungkin.
Iya, itu tidak dimungkinkan dan itu eksesnya sangat besar.
Agak menyela sedikit.
Saya agak sedikit.
Saya kan tadi tidak mau tahu.
Ya, apalagi dalam konteks ini kan ketika bicara persoalan substantif.
Dan kemudian tadi dalam konteks ini juga hanya satu orang.
Untuk ya satu orang yang mempunyai kepentingan secara langsung.
Maka kemudian kan menjadi pertanyaan untuk apa?
Urgensinya untuk dilakukan secara terburu-buru.
Nah, oleh sebab itulah kemudian.
Maka dalam konteks ini seharusnya Mahkamah Konstitusi juga fokus.
Berkaitan dengan pilkada.
Karena kan dari 23 Juli kemarin itu kan dihitung 45 hari.
Mahkamah Konstitusi sudah jumpa pers.
Bahwa ingin memfokuskan pada persoalan pilkada.
Nah, jangan sampai dalam konteks ini kemudian Mahkamah Konstitusi mengistimewakan perkara ini.
Dan kemudian mengabaikan atau mendiskriminasi perkara perkara pengujian undang undang lainnya.
Ini juga menjadi persoalan di mata publik.
Karena ini bisa saja nanti publik menganggap bahwa ini sudah ada intervensi dan sebagainya.
Oke, Bang.
Saya tadi sengaja menggoda saja sesungguhnya.
Tidak ingin memotong ya.
Saya agak sedih juga kalau mendengar ini.
Para ahli yang menjadi pihak terkait ini adalah orang-orang kecuali Jimmy yang mengajukan permohonan presidensial threshold.
Di mana saya sudah bersedia juga jadi ahlinya.
Kalau cara pandangnya begitu ya maka kena juga presidensial thresholdnya.
Artinya permohonan uji materi mengenai penghapusan ambang batas ini akan dibegitukan juga oleh MK.
Nah, ini kan sudah mengarahnya sudah masuk ke presidensial threshold.
Padahal kan kita bicara.
tidak tidak masuk saja
Jusuf Kalla.
Bukan, maksud saya gini.
Ini kan terbawa lagi.
Bukan, bukan. Maksud saya gini.
Kalau cara pandangnya adalah kita harus prioritaskan, ya kan, kasus-kasus judicial review yang lainnya yang sudah duluan.
Kita prioritaskan pilkada.
Maka dua yang penting ini menurut saya tidak akan dijawab akhirnya.
Baik presidensial threshold maupun mengenai masa jabatan wapres.
Karena ini kan satu paket.
Satu roh gitu loh.
Untuk pencapresan nanti tanggal 4 dan tanggal 10.
Kalau saya, ya saya sih positive thinking saja. Kenapa?
Kenapa nggak kita dorong dua duanya diputuskan biar jelas?
Iya, no matter apakah akan dikabulkan atau ditolak gitu loh.
Kalau memang, karena begini, saya ini kan pernah juga di MK.
Ya kan, 4 tahun saya sebagai staf ahli di sana.
Sebenarnya untuk yang sifatnya politik seperti ini.
Itu at the first place ketika pengajuan permohonan saja.
Hakim MK itu udah ngerti semua, udah paham semua.
Cuma kadang-kadang prosedur.
Maksudnya bagaimana? Maksudnya?
Ya paham ke arah mana putusan ini.
Jadi misalnya gini, kita mengajukan presidensial threshold.
Itu ditanyakan ke 9 hakim konstitusi sudah punya sikap semua.
Kita ajukan mengenai pembatasan masa jabatan wapres.
Sudah punya sikap semua.
Nah, biasanya yang mengubah mereka adalah dinamika persidangan dan lobby di antara mereka.
Biasanya akan begitu.

Artinya perdebat lobby dan ada yang berubah.
Itu makanya kadang-kadang, oh kok tiba-tiba MK berubah karena ada yang berubah ternyata. Nah.
Kalau saya sih kenapa kita nggak dorong dua duanya saja?
Jadi biar ada kejelasan, no matter, ya kan, apakah akan diterima atau ditolak.
Yang penting kan ada kepastian. Akan.
Saya juga kan nggak risau, ditolak juga nggak ada masalah.
Bahwa ini harus sesegera mungkin.
Dikabulkan juga nggak ada masalah.
Bang Jimmy, bahwa ini.
Tapi kalau bagi saya untuk presidensial threshold.
Ya, berkaitan dengan persoalan apakah itu segera atau tidak.
Tadi saya sudah sempat sampaikan.
Biasanya kalau putusan itu kemudian dari RPH kemudian menganggap bahwa itu harus diputuskan.
Biasanya itu ditolak.
Perkara 36 dan 40 2018 itu salah satu buktinya.
Dan yang menjadi menarik kan kita kembali kepada pasal 4 ayat 1.
Titik perdebatan awal yang kemudian diajak sama Pak Refli untuk berdebat persoalan itu.
Tadi kan Pak Refli juga mencontohkan bahwa ada pasal 18 ayat 4.
Bahwa ada kata kata demokratis yang kemudian bisa ditafsirkan secara kontekstual.
Oleh hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang perlu kita lihat adalah dalam konteks ini kan yang menjadi fokusnya adalah masa jabatan.
Nah, masa jabatan bagaimana mungkin kemudian kalau kita misalnya bermain pada titik 4 ayat 1.
Dan kemudian mengabaikan pasal 7.
Nah, ini kan menjadi persoalan.
Nah, kalau misalnya dalam konteks pasal 18 ayat 4 itu kan kemudian ada open legal policy.
Apa yang di mana pembentuk undang-undang itu dia bisa memilih langsung atau tidak langsung.
Tapi dalam konteks ini pasal 7 itu tidak ada.
Dan kemudian dikaitkan pasal 4 ayat 1.
Itu saya kira itu mengada ngada dalam konteks ini.
Perspektif yang dicari-cari.
Iya, perspektif yang dicari-cari dan kemudian karena itu sudah jelas, karena ini menyangkut masa jabatan.
Pasal 7 sudah jelas.
Oke, singkat terakhir.
Saya kan tidak suka bilang mengada-ngada dan lain sebagainya.
Kalau kita kaitkan dengan pasal 18 ayat 4.
Itu jelas dipilih secara demokratis.
Dipilih itu bukan diangkat.
Tapi ternyata ada yang diangkat dan ditunjuk.
Yaitu Gubernur Jogja.
Hukuman mati itu adalah hak konstitusi yang tidak bisa dikurang dalam keadaan apa pun.
Mereka yang tahu bahasa Indonesia sudah paham.
Mau jungkir balik pun Anda nggak boleh menerapkan hukuman mati.
Kalau perdebatan semantik.
Kalau dalam konteks itu kan berkaitan dengan pasal 18.
Kalau kita berdebat dengan semantik begini.
Ya saya kira tidak akan ada ujungnya.
Dalam dunia interpretasi konstitusi itu.
Pilihan metode itu akan menyebabkan pilihan yang berbeda.
Dan nggak bisa dipaksakan.
Ketika yang lain mencoba sistematis interpretasi.
Pasti bisa berbeda hasilnya.
Nah, dipaksa-paksa dia merasa dia paling benar.
Saya paling benar.
Nggak selesai juga.
Kalau dia misalnya merasa benar hari ini.
Ya silahkan ambil saja.
Artinya kita serahkan semuanya kepada MK secepatnya.
Mungkin cepat atau tidak, Mas Jimmy?
Harapannya cepat atau tidak?
Berpikir dulu fokus untuk pilkada.
Karena itu yang paling mendasar.
Segera diputuskan.
Untuk presidensial threshold saya berharap dikabulkan.
Untuk ini terserah.
Baik, Bang Jimmy, terima kasih.
Bang Refli, terima kasih.
Terima kasih CNN Indonesia Prime News.